Sejak puluhan tahun lalu, Padepokan Angkat Besi Gajah Lampung menjadi salah satu tempat latihan angkat besi di Indonesia.
Yang konsisten melakukan pembinaan atlet muda.
Bagi anak-anak muda di Pringsewu, angkat besi tak semata.
Mengejar prestasi angkat besi juga dianggap menjadi salah satu jalan keluar untuk memperbaiki ekonomi keluarga. Kabupaten Pringsewu selama ini identik dengan
Angkat besi. Hal ini terlihat jelas dari ikon patung gajah yang terletak di jalan utama yang menjadi pintu gerbang kabupaten. Terletak sekitar 1 jam perjalanan dari kota Bandar Lampung, Kabupaten Pringsewu memang dikenal sebagai lumbung penghasil bibit.
Indonesia. Nurvinatasari adalah salah satunya.
Berlatih sejak berusia 13 tahun di Padepokan Angkat Besi Gajah Lampung milik Imron Rosadi,
Sederet prestasi sudah diraih anak bungsu dari enam bersaudara ini.
Tahun lalu, anak dari penjual susu kedelai keliling ini sukses meraih medali perak di kejuaraan dunia angkat besi remaja di Malaysia.
Hasil dari Vina menekuni angkat besi pun juga ikut dirasakan oleh keluarga.
Tanda terima kasihnya kepada orang tuanya.
Dia tanya sama maknya, "Mak mau beli apa?" Bilang.
Ya udah, Mama tak beliin apa kulkas, tak beliin mesin cuci, mau nggak?
Ya kata maknya ya udah, ya nggak apa-apa bilang.
Jadi pada waktu itu dia spontanitas ngambil kulkas, TV, berikut parabola, terus mesin cuci itu.
Kisah yang sedikit berbeda dialami oleh Bernadikta Babela atau biasa dipanggil Abel yang juga berasal dari Pringsewu.
Ibu dari Abel juga merupakan atlet angkat besi di era tahun 1990-an.
Hal inilah yang membuat anak bungsu dari dua bersaudara ini tertarik untuk berlatih angkat besi.
Ketertarikan Abel di angkat besi ini bahkan sudah terlihat sejak Abel masih berusia sangat belia.
Hingga akhirnya serius menekuni olahraga keras ini.
Ya seneng lah gitu. Oh, berarti penerusku ada gitu.
Soalnya kakaknya kan nggak mau kan, ini perempuan malah mau, gitu ya sudah.
Tapi memang di dalam perut itu pas dia lahir itu dulu udah saya sedia apa tuh bedong.
Bedong itu bendera Olimpiade gitu.
Sudah berharap pokoknya anak saya kalau bisa.

Bagi Vina dan Abel, berlatih di Padepokan Angkat Besi Gajah Lampung adalah jalan untuk dapat meraih prestasi di angkat besi.
Tak hanya prestasi, motivasi ekonomi juga membuat Abel dan Vina bersama puluhan anak-anak lainnya berlatih serius dan saling bersaing satu sama lain.
Kalau nggak angkat besi ya nggak pernah bisa jalan-jalan ke luar negeri.
Jugaan nggak sampai banyak gitu.
Bisa, sekarang kan bisa lebih mandiri, bisa banyak tabungannya, punya tabungan sendiri.
Ya itu sih.
Bisa bantu orang tua juga ya.
Kalau misalnya tandingan kan ada pengalaman jalan-jalan gitu.
Terus ada tabungan sendiri, bantu orang tua kan, nggak begitu ngebeban ke orang tua.
Lebih mandiri lah.
Namun perjalanan untuk dapat menjadi yang terbaik tidaklah semudah membalikan telapak tangan.
Sebagian besar waktu yang tersita untuk latihan adalah pengorbanan yang harus dilakukan.
Hal yang terasa berat, apalagi bagi remaja seusia Vina dan Abel.
Kalau latihan kan latihannya emang.
Berat, capek, terus ditambah kalau cedera kan.
Jadinya ya kadang suka males gitu latihannya.
Tapi ya karena ada teman-temannya jadi semangat lagi.
Ngerasa jenuh?
Ya kadang kalau jenuh gitu pengen gitu main kayak hari libur gitu.
Tapi kan kadangan nggak boleh gitu kalau pulang.
Udah mainnya sama anak asrama aja.
Cabang olahraga angkat besi mungkin kalah populer bila dibandingkan dengan sepak bola atau bulu tangkis.
Namun kisah sukses atlet yang berasal dari Padepokan Angkat Besi Gajah Lampung.
Membuat Pringsewu seperti tak pernah kekurangan peminat olahraga keras ini.
Kalau yang udah juara kan kita ada uang-uang bonus, gitu, bisa buat beli apa-apa, sawah, apa kebun gitu kan.
Lihat dari
Suksesnya anak-anak yang udah ini sih, senior-senior yang udah sukses gitu.
Yang udah juara pasti pengen ikut di situ.
Kalau dengar-dengar itu kan tertarik di situ.
Meski kurang tenar, faktanya angkat besi telah membuktikan sebagai cabang olahraga yang konsisten menyumbangkan medali bagi Indonesia di ajang Olimpiade sejak tahun 2000.
Erlangga Wisnuaji, Pringsewu.